Sebuah kapal penumpang terbakar di perairan Pulau Anyer, Kepulauan Seribu, Kamis pagi.
Dari 19 penumpang yang terdaftar dalam manifest,
Satu orang mengalami luka bakar dan dirawat di Rumah Sakit Atmajaya, Jakarta Utara.
Inilah video amatir yang memperlihatkan kondisi kapal yang terbakar di perairan Pulau Ayer, Kepulauan Seribu, Kamis pagi.
Kepala Bagian Pelayanan Jasa Raharja DKI Jakarta Ahdiat Setya.
Memastikan tidak ada korban jiwa dalam insiden terbakarnya kapal penumpang Zevolution 9 Princess Bebel ini.
Namun satu penumpang berkewarganegaraan Tiongkok mengalami luka bakar.
Dan kini telah dirawat di Rumah Sakit Atmajaya, Jakarta Utara.
Kapal penumpang Princess berangkat dari Dermaga 17 hendak menuju ke Pulau Ayer di Kepulauan Seribu.
Hingga kini belum diketahui penyebab pasti kebakarannya kapal.
Jadi kami Jasa Raharja di sini hanya untuk memastikan ya.
Berapa jumlah korbannya dari kecelakaan ini yang terjadi?
Berdasarkan informasi yang kami peroleh itu ada satu korban luka berat.
Dan itu sudah ditangani oleh Rumah Sakit Atmajaya.
Dan korban tersebut sudah kami berikan surat jaminan.
Artinya korban biaya perawatan itu sampai dengan 10 juta sudah ditangani atau dijamin oleh Jasa Raharja. Ya.
Sebenarnya ini kapal apa dan penyebabnya apa?
Kalau itu di luar kewenangan kami, Pak ya.
Ini kapal apa, Pak? Penumpang atau?
kapal penumpang pak
Kapal penumpang ya?
Wisata berarti ya?
Warga negara mana Pak yang terluka, Pak?
Informasi kami dapat itu dari warga negara China.
Total penumpang berapa, Pak?
Seluruhnya WNA atau?
Sebagian besar WNA.